Ketua Harian Partai Gerindra, Sufmi Dasco Ahmad ungkap nama yang akan dijagokan maju di pemilihan Wali Kota Surabaya.
Salah satu nama itu adalah musisi sekaligus kader Partai Gerindra Ahmad Dhani.
Menurut Dasco, DPP Partai Gerindra saat ini sedang mempersiapkan surat rekomendasi untuk musisi Ahmad Dhani untuk dicalonkan pada penyelenggaraan Pilkada Surabaya.
Dasco bilang pada waktunya surat rekomendasi itu akan segera diserahkan ke jajaran pengurus DPC Partai Gerindra Kota Surabaya.